Kita beralih ke kasus lainnya.
Wali Kota Malang Muhammad Anton dan 6 anggota DPRD Malang yang juga menjadi tersangka.
Resmi ditahan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi untuk 20 hari ke depan.
Sementara 12 tersangka lainnya dijadwalkan akan menjalani pemeriksaan di gedung KPK.
Pada Rabu dan Kamis pekan ini.
Setelah pemeriksaan hampir 8 jam, Muhammad Anton keluar dari gedung KPK mengenakan rompi oranye.
Satu persatu enam tersangka lain yang merupakan anggota DPRD Malang keluar tanpa memberikan komentar.
Anton diduga memberi suap kepada mantan Ketua DPRD Malang M. Arief Wicaksono.
Yang saat ini menjadi terdakwa di persidangan tindak pidana korupsi Surabaya.
Arief kemudian diduga membagi-bagikan suap senilai 700 juta rupiah itu.
Ke sejumlah anggota DPRD Malang atas kasus pembahasan APBD perubahan Kota Malang tahun anggaran.
Salah satu anggota DPRD Malang, Yakut Ananda Gudban yang menjadi tersangka.
juga maju dalam pemilihan wali kota malang untuk periode dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga
2018-2023. Nanda menjadi penantang petahana Muhammad Anton yang juga maju kembali dalam kontestasi politik di Kota Malang itu.
Baik, ini sudah ada koresponden Roni Satria di KPK.
Selamat malam, Roni, bagaimana perkembangan dari kasus korupsi di Kota Malang ini?
Selamat malam Indra.
Benar sekali bahwa hari ini dijadwalkan ada 7 tersangka.
Dari 19 tersangka yang terjadi di Malang, kalau kita tahu bahwa kasus ini
Ataupun penetapan tersangka terhadap 19 orang ini telah ditetapkan oleh KPK pada Rabu pekan lalu.
Tentu saja ini merupakan sebagai pengembangan dari kasus OTT yang dilakukan oleh KPK.
Terhadap Ketua DPRD M. Arief Wicaksono pada November 2017 yang lalu.
Dan kita tahu saat ini M. Arief Wicaksono tengah menjalani persidangan.
Bersama dengan Jarod Edi Sulistiono yang juga.
Merupakan terdakwa dalam kasus yang sama.
Kita tahu bahwa ada pembahasan APBD perubahan di Kota Malang.
Yang ternyata setelah proses pengembangan beberapa bulan ini.
KPK menemukan bukti baru dan akhirnya menetapkan 19 orang tersangka.
Termasuk dengan wali kota Malang yaitu Muhammad Anton.
Memang kita tahu bahwa Muhammad Anton ini maju dalam Pilkada serentak 2018.
Bersama juga dengan salah satu anggota DPRD yang juga menjadi tersangka yaitu Yakut.
Ananda Gudban yang juga menjadi salah satu calon nantinya dalam pemilihan wali kota Malang di 2018.
Tadi jurubicara KPK Febri Diansah menyebutkan bahwa pendalaman terhadap 7 tersangka ini.
Kalau kita tahu bahwa memang mereka sebelumnya juga telah melakukan pemeriksaan di Mapolresta Kota Malang.
Dan kemudian akhirnya dibawa ke gedung KPK Jakarta.
Dan tadi resmi ditetapkan ataupun ditahan untuk 20 hari.
Ke depan dan memang ini menjadi suatu setelah memenuhi KUHAP seperti itu yang nantinya menurut penyidik bahwa mereka.
Akhirnya untuk bisa mengembangkan kasus ini lebih lanjut lagi.
Karena nantinya secara maraton esok hari dan juga lusa, 12 tersangka lainnya juga akan melakukan pemeriksaan yang sama.
Sebagai tersangka yang juga nantinya akan dibawa dari Malang menuju ke Jakarta.
Kita tahu memang yang menarik dari sini sebenarnya tadi juga Febri Diansah menyebutkan, Indra.
Bahwa tidak terkait dengan masalah.
Kalau kita lihat pembahasan APBD perubahan ini memang kerap terjadi di berbagai daerah.
Kita tahu bahwa memang ada upaya untuk bisa mempengaruhi bagaimana anggaran suatu kota.
Ataupun daerah ini bisa dipengaruhi oleh petinggi daerah tersebut.
Sehingga akhirnya anggota DPRD menjadi tempat bagi mereka untuk melakukan suap seperti itu.
Ini kerap terjadi di beberapa daerah.
Dan Malang salah satunya memang dikatakan oleh Febri Diansyah ini bisa menjadi suatu bentuk suap massal.
Di mana memang tidak memungkinkan.
Tidak terkecuali meskipun hanya jumlah bisa dikatakan 700 juta rupiah yang dibagi terhadap 19 orang.
Termasuk Arief Wicaksono sebagai ketua DPRD ini.
Namun bukan masalah angka.
Namun bagaimanapun secara bersama-sama memang bagaimanapun upaya untuk melakukan tindak pidana korupsi ini.
KPK tetap akan melakukan penyelidikan dan juga penangkapan dan juga penahanan dan seperti itu.
Nah, tadi kalau kita lihat selain dari masalah bagaimana pembahasan APBD suap di perubahan di.
Anggaran 2015 di Kota Malang ini.
Tetapi terkait juga bagaimana dua dari tiga calon wali kota Malang yang akan beradu.
Ataupun bertarung pada pemilihan serentak di Juni mendatang 2018.
Kita tahu bahwa ini menjadi satu bentuk bagaimana KPK benar-benar pertama.
Tidak bisa dikatakan permintaan yang dulu sempat diajukan oleh Menko Polhukam Wiranto yang mengatakan bahwa.
Upaya untuk menunda.
Untuk menangkap ataupun menetapkan status tersangka terhadap calon kepala daerah ini.
Namun ternyata KPK tidak sama sekali mendengarkan hal tersebut dan tetap melakukan penyidikan dan penyelidikan terhadap kasus-kasus.
Yang memang upaya dari KPK adalah tadi disebutkan Febri Diansyah, bagaimana membentuk ataupun menjadikan.
Calon calon kepala daerah ini benar benar memiliki integritas yang tinggi dan bersih dari korupsi.
Kita tahu bahwa dari dua periode pilkada serentak sebelumnya ada beberapa daerah yang bisa saya contohkan misalnya.
Dari Bupati Bonton, kemudian Bupati Jepara dan juga Mesuji yang juga sempat menjadi tersangka oleh KPK.
Dan akhirnya menjalani proses-proses pilkada seperti itu dan akhirnya menang dan akhirnya dilantik. Namun pada akhirnya.
Dinonaktifkan. Dan ini mengapa apa yang akan terjadi? Tentunya akan merugikan bagi proses pesta demokrasi di suatu wilayah tersebut.
Masyarakat tetap memilih, elektabilitas tetap tinggi, namun bagaimanapun ketika kekuatan hukum tetap mengatakan bahwa mereka bersalah.
Akhirnya kondisi.
Upaya ataupun mereka tetap juga tidak akan bisa menjabat sebagai posisi tersebut dan akhirnya dinonaktifkan dan diberikan kepada pelaksana tugas.
Nah, ini tentu akan merugikan bagi masyarakat ataupun rakyat tersendiri yang bagaimana proses demokrasi untuk bisa melakukan upaya pemilihan kepala daerah tersebut bisa berjalan dengan baik.
Nah, inilah upaya-upaya pencegahan dilakukan oleh KPK sebenarnya, termasuk juga penindakan terhadap calon-calon kepala daerah yang nantinya akan bertarung di Pilkada 2018.
Kembali ke Anda, Indra.
Baik, terima kasih Roni Satria melaporkan langsung dari